Nah, ketemu lagi bareng gua Rengga dan Fajar di Ranger Oto Kompas TV.
Nah, sekarang gue ada di IMS 2024 Sobat Kompas TV.
Gua sekarang ada di boothnya mobil yang baru masuk di Indonesia tahun
Dan di VinFast ini mobil yang mereka andalkan adalah
Nah, itu adalah tipe-tipe yang udah bisa dibeli di Indonesia kayak gitu.
Inden. Inden ya, soalnya mobil baru juga kayak gitu.
Nah, sebenarnya tuh mobilnya ada banyak, Jar.
Cuman yang VF6 sama VF
7 itu belum dijual di Indonesia itu.
Kan masih awam, masih asing nih di telinga kita.
VinFast itu merupakan mobil produksi dari Vietnam.
Dan sebenarnya mereka itu punya dua pabrik kayak gitu.
Di Vietnam dan juga di Amerika kayak gitu.
Nah, kalau yang di Amerika itu buat pasar di benua Eropa.
Mereka ngirimnya dari VinFast Amerika.
Dan kalau dari benua Asia, mereka ngirimnya dari Vietnam.
Kalau Vietnam bisa bikin mobil, Indonesia juga harus bisa dong.
Di mana Indonesia tuh gimana ya?
Tarafnya udah di atas Vietnam jauh lah kayak gitu.
Ada lampu ala-ala Jetbus 5 yang baru.
Cuman di sini dia terpisah ya.
Dia nggak langsung nyatu gini Sobat Kompas TV.
Dan di tengahnya ada logo kebanggaan dari VinFast, yaitu
Terus di bawahnya lampu LED ini.
Dia ada lampu yang menurut gua
Layoutnya hampir mirip kayak Hyundai Kona yang elektrik ya, Jer ya.
Bawahnya ada lampu stack kayak gini.
Iya, dan beberapa mobil sekarang kayak gitu sih emang ya.
Dan ini baterainya Jar, dia tuh 41,9.
kWh kayak gitu. Kalau kayak gitu 0 sampai 70% berapa rank ini? Ada
Ini mereka klaimnya nge-charge-nya dari 10% sih.
Kalau mereka pakai charger yang dikasih oleh VinFast,
Itu sekitar 27 menit aja, udah penuh.
Soalnya kalau kita beli mobil ini,
Itu udah include atau sepaket dengan chargerannya kayak gitu.
Mobil ini tuh bisa digeber sampai dengan 130 km per jam top speednya.
Torsinya ya sekitar 242 Newton lah, Jar.
Dan dia bisa dari 100% dia bisa menempuh jarak sekitar 318 kiloan lah, kayak gitu.
Nah, terus ini baterainya pakai bahan apa nih baterainya?
Baterainya ini pakai bahan LFP, di mana
Bentar, bentar, taksi kata tidak diperbolehkan di jalan.
Ya, baterai itu pakai LFP, sahabat Kompas TV.
Emang benar, baterainya pakai lithium ferrofosfat.
Ini ramah sekali buat di Indonesia kayak gitu.
Sekarang kita lihat di bagian agak bawahnya nih, Sobat Kompas.
Di bawahnya ini ada dudukan 4 nomor.
Terus di sini ada nongol kecil, ini adalah kamera Sobat Kompas TV.
Kalau di sini ada kamera, berarti kita asumsikan minimal dia udah bisa 360 lah ya.
Dan juga ini ada fender sepertinya. Betul.
Jangan getok-getok, itu bukan Tupperware. Iya.
Terus di sini ada kisi-kisi yang buat ya meskipun dia mobil listrik tetap butuh pendinginan dari alam lah ya gitu.
Karena dia support green fashion bisa dari alam gitu.
Dia ini jatuhnya singleton Jar ya.
Single tone, tapi mereka menggunakan finishing stainless kayak gitu Jar di sini.
Dan di sini ada warna-warna kayak yang digesek-gesek tuh bisa bunyi gitu loh.
Terus di sini dia ada side stand yang sangat berfungsi sekali buat kita belok.
Ini bisa dijadikan warning lah buat mereka.
Ada fender ya kecil lah ya, nggak gede-gede banget.
Ini ada fender yang dari itu juga, Dove juga.
Terus dia pakai ban dari Korea, Kumho.
Emang dari Korea. Dari namanya kelihatan Kumho.
Nah, di situ dia pakai profil ban 215 45 ring.
Sobat Kompas TV. Menurut gue ini banyak cocok lah Jar ya.
Dan dia pakai velg alloy asli.
Nah, Sobat Kompas TV, handle-nya manly sekali.
Dia tidak rata dengan bodi, dia langsung kita congkel kayak gini.
Mobil baru, tidak ada talang-talangan air.
Terus di sini mirip dari samping, mirip lampu dari Volvo.
Terus di atas sini, Kompas TV, kita langsung ke belakang ya.
Ada shark fin yang nonjol.
Terus di sini ada lampu rem, stop lamp.
Dan dia sayangnya ini masih nonjol Kompas TV.
Ini kalau diumpetin di sini makin bagus, makin clean. Ya, ganteng sih, bersih.
Terus lagi-lagi mereka tidak menggabungkan dua lampu ini.
Dan dikasih logo V yang besar di tengah-tengahnya kayak gitu Sobat Kompas TV.
Nah, yang penting kita lihat ini apakah power tailgate atau enggak.
Ini tadi gue nyoba buka, mengejutkan sebenarnya.
Di mobil harga 288 sampai 300 jutaan.
Kayaknya paling di kelasnya paling bagus ya.
Tapi bisa power tailgate, cuma di 300 lebih dia.
Kalau ini 288 sampai 300 masih worth it lah ya gitu.
Paling dari harga Wuling Air EV doang ya.
Terus habis itu di bagasi belakangnya benar-benar cukup luas.
Yang terlihat ini adalah materialnya cukup tok-tok gitu.
Nah, di setir ini lumayan tidak empuk.
Cuma dia udah flat bottom kayak gitu Smart.
Dan di sini bisa buat Bluetooth teleponi.
Bisa buat pindah-pindah saluran radio.
Dan juga bisa ngatur MID di depan kita gitu.
Di depan kita bisa lihat trip A, trip B.
Di mana kita ngasih overspeednya.
Kita, wah jangan-jangan ntar dibuat kenceng gitu.
Set top speed di 100 km bisa, di 80 meter bisa.
Dan di sini ada tire pressure juga.
Kita bener di sini disediakan layar yang cukup besar ya.
Ada kayak koneksi buat ke handphone kita.
Kita pindah ke layar tengah ini, Jar.
Di tengah ini layarnya cukup gede ya.
Ada kamera 360 seperti yang kita bilang tadi.
Dan juga ada animasi mobilnya yang 8 bit sahabat Kompas.
Habis itu di sisi tuas transmisinya Sobat Kompas TV.
Di sini ada P, R, N dan juga D kayak gitu.
Dan yang bagus ini sisi P-nya tuh gede dan tinggal mencet doang.
Terus di bawahnya ada mode berkendara.
Ada eco mode kayak gitu.
Setirnya dia pakai man by power ini.
Pakai sendiri dan dia bisa tilt dan teleskopik. Wah.
Untuk adjust kursinya dia belum elektrik.
Tadi pas saya nyoba-nyoba tuas-tuasnya gitu ya.
Kalau kita belok apa, kita sen kiri.
Dia otomatis menampilkan citra 360-nya kayak gitu.
Cuman tadi Sobat Kompas TV pas saya nyalain AC,
Di sini kan diatur ya, biar arah semburannya pas.
Tapi kita nyari AC di sini tuh tidak ada kayak gitu.
Yang ada cuma di depan passenger.
Dia bisa ada dua buah kisi-kisi AC ada.
Yang penumpang masuk angin, drivernya kepanasan kayak gitu.
Terus kita lihat tok-toknya sahabat Kompas TV.
Nah, ini dilapisin apa kulit sintetis kayak gitu Sobat Kompas TV.
Oke, mungkin di depan itu aja.
Kita pindah ke bagian belakang gitu.
Nah, sekarang kita pindah di sisi bagian penumpang belakang.
Jadi biar anget gitu kan, orange gitu buat bolam gitu ya.
Tapi ini bohlam, kelihatan kok, bulat.
Tapi dia udah ada standar ISOFIX kayak gitu sahabat Kompas TV.
Jadi dia bisa pakai car seat di bagian belakang.
Cuman dia nggak bisa yang kita ke dalam gitu, nggak bisa.
Oh, jadi punggung lu tidak terakomodir secara
Kurang, soalnya kita agak ketekan gitu dari belakang.
Terus ini sih, ini plusnya sih.
Dia auto up dan auto down di semua sisinya, sahabat Kompas TV.
Sentuhan kecil cuman itu sangat berguna lah ya.
Terus habis itu di atas polos, nggak ada apa-apa.
Dan ada AC di bagian belakang.
Tapi cuman ada satu kisi doang, Sobat Kompas TV.
Jadi misal kita di belakang dua orang atau mungkin tiga orang.
Kita mau misal panas banget gitu ya.
Nah, itu juga bisa. Soalnya di depan itu ada 3 blower ya, 3 kisi AC teman Kompas TV.
Terus di sini tidak ada apa-apa, tidak ada laci penyimpanan.
penyimpanan di pintu normal ada satu atau dua buah cup holder
Yang mungkin bisa dimasukin air 600 ml doang sih.
Nah, di bagian belakang ini juga sama kayak di depan sahabat Kompas TV.
Terus habis itu di sini ada empuk-empukan juga dari fabric.
Cukup nyaman dan dia teatrikal di bagian belakang agak naik dikit.
Bagus lah, jadi bisa lihat ke depan kayak gini.
Terus habis itu kepala cukup lah ya.
Kepala cukup. Masa kita mau kayak gini tuh?
Saya gini aja nggak sundul loh.
Kayak gini cukup aman kok, headroom aman. Iya kan.
Lu tinggi lu berapa? 175 kan? 175.
Terus habis itu ini kaki bisa dimasukin juga ke dalam jok depan, sahabat Kompas TV.
Ini cukup lega sih di belakang. Cukup lega ya.
Nah, Sobat Kompas TV, udah lihat kan tadi gimana dari luar, dari dalam.
Di baris depan, di baris belakang dari VinFast VF i34 ini, sahabat Kompas TV.
Emang agak susah penyebutannya dan emang belum familiar lah di telinga-telinga Indonesia ya kayak gitu ya.
Nah, kalau kalian minat sama mobil ini, kalian bisa beli mobil ini dengan kisaran harga
288 sampai 300 juta rupiah kayak gitu.
Masih di bawah 300 juta lah hitungannya ya.
Dan ini emang belum ada harga resminya karena mungkin harga resminya akan diumumkan di next pameran ya mungkin ya, kayak gitu.
Kita tunggu aja, tapi kalau misal kalian mau ngantri buat booking ini sudah bisa kayak gitu Sobat Kompas TV.
Jadi dengan harga segitu menurut lo cocok gak buat tim?
Menurut gua lumayan cocok sih untuk mobil listrik.

Maksudnya top speednya di situ. Cuman menurut gua harusnya di 150.
Ya minimal. Lah kan merek sebelah juga ada limitnya. Mungkin ini untuk alasan keamanan juga.
Iya sih, cuman entah kenapa kayak
Bisa sedikit kenceng lagi lah kayak gitu.
Dan yang gue suka tadi, harga segini udah power tailgate, udah ada 360, udah ada fitur cruise control juga sama Kompas TV. Mantap.
Ya mungkin tadi ada kekurangan beberapa yang dalamnya tok-tok kayak gitu, banyak tok-toknya juga kayak gitu ya. Terus masih pengaturan setir, bangku itu masih apa namanya?
Fisik atau manual, dan itu untuk harga segini masih mendapatkan amnesti lah ya.
Nah, mungkin segitu dulu review gua tentang VinFast VF e34 ini, sahabat Kompas TV.